Inilah kondisi dua ruang kelas Sekolah Dasar Negeri Jatiwangi 3.
Yang berlokasi di Kampung Bojong, Desa Jatiwangi,
Kecamatan Jatisari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Kondisi atap sudah nyaris roboh.
Dengan sebagian balok kayu penyangga atap sudah ambruk karena lapuk.
Plafon ruang kelas juga sempat berjatuhan.
Saat kejadian, siswa yang tengah berada di ruang kelas langsung berlarian.
Sehingga tidak ada siswa yang tertimpa.
Peristiwa ini terjadi pada Senin pagi kemarin.

Potret memprihatinkan dialami oleh para siswa di SD Negeri Pecinan, Kota Cilegon, Banten.
Di hari pertama masuk sekolah ini, sejumlah siswa tampak berusaha tetap fokus.
Menyimak materi yang diberikan guru mereka.
Meskipun harus belajar di lantai tanpa kursi dan meja belajar.
Kondisi seperti ini juga dirasakan oleh siswa kelas lainnya.
Banyak ruangan yang kondisinya mengkhawatirkan.
Atap banyak yang rapuk hingga plafon jebol.
Ada meja kursinya, cuma ya kurang layak.
Harapannya ya kita ada perhatian lah.
Perhatian dari pihak terkait.
Ya, ini juga saya bukan untuk kepentingan sendiri.
Karena saya mengusahakan untuk ya kepentingan anak-anak.
Sekolah berharap adanya perhatian.
Dari dinas terkait karena kondisi bangunan sekolah yang tidak layak.
Bisa membahayakan para siswa.
Tim Liputan CNN Indonesia.